Proses vaksinasi COVID-19 masih terus berlanjut.
Pemerintah pun terus melakukan langkah-langkah sebagai upaya percepatan vaksin.
Salah satunya dengan menghadirkan sentra vaksinasi COVID-19 di Istora Senayan, Jakarta sejak 8 Maret 2021.
Sentra vaksin COVID-19 ini merupakan bentuk kolaborasi Kementerian Badan Usaha Milik Negara BUMN.
Kementerian Kesehatan, Pemerintah Provinsi DKI Jakarta, dan Indonesia Healthcare Corporation atau IHC selaku holding BUMN Kesehatan.
Antusias para lansia yang divaksin pun sangat besar.
Ditambah pertanggal 16 Maret 2021 ini, tidak hanya lansia dari Jakarta saja yang bisa divaksin.
Melainkan juga dari Jabodetabek.
Saya 3042, tapi saya rasa untuk jumlah orang yang begitu banyak.
Cukup cepat dan cukup baik ya.
Saya 3042, tapi saya rasa untuk jumlah orang yang begitu banyak.
Cukup cepat dan cukup baik.
Ya. Ya. Ibu, menurut Ibu proses vaksin ini seperti apa, Bu? Gimana, Bu? Ibu tahu dari mana? Terus juga bersyukur nggak sih, Bu, dengan
Kita oh bersyukur.
Sekali, bersyukur sekali.
Dari WA tentunya, lalu kita usahakan ke sini.
Pesan untuk para peserta lansia pun ditekankan Rainier Haryanto.
Koordinator Operasional Infrastruktur Medis Sentral Vaksinasi.
Sekaligus Direktur Transformasi Bisnis PT Pertamedika IHC.
Walau sangat antusias, diharap para peserta vaksin beristirahat dengan cukup.
Dan tidak stres jelang vaksin sehingga tensi darah dan kesehatan dapat terjaga.
Tetapi pada saat pelaksanaannya, Pak,
Yang pertama-tama Pak, kita melihat sekali.
Para lansia ini sangat antusias, Pak.
Bahkan beberapa sampai tidak bisa tidur, Pak.
Nah, ini kan justru membahayakan, Pak.
Itu akan mengganggu kesehatannya, Pak.
Arya Sinulingga selaku jurubicara Kementerian BUMN mengatakan.
Peserta yang divaksin terdiri dari para aparatur sipil negara.
Atau karyawan BUMN dan juga masyarakat lansia.
Jika ditotal di hari ke-9 ini sudah mencapai lebih dari 50.000 peserta.
Yang divaksin di sentra vaksinasi COVID-19 Istora Senayan.
Ini karena antusiasme sangat besar dari lansia.
Maka kami kemungkinan dalam beberapa hari kita akan buka di tenis indoor.
Sehingga nanti kami pisahkan antara vaksinasi untuk pelayan publik dan lansia.
Selain di Istora Senayan, sentra vaksin ini juga rencananya
Akan ada di Bandung dan Yogyakarta pada 15 April hingga 15 Juni 2022.
Dengan jumlah peserta yang lebih besar.
Masyarakat yang ingin mengikuti vaksin bisa mendaftarkan diri secara online di loket.com.
Adanya sentra vaksin ini diharapkan proses vaksinasi COVID-19 di Indonesia.
Bisa berjalan lebih cepat dan mencapai target untuk membentuk herd immunity.
Tim Liputan CNN Indonesia.